Kita beli sekarang aja. Saya uangnya belum ada. Pakai uang saya dulu aja. Mau dibeliin sama Iwan? Bukan mau dibeliin, tapi ngasih pinjam.
Uang. Berarti nanti harus dikembaliin. Ya iya tuh. Pakai bunga nggak? Enggak. Kalau
Pakai bunga haram. Bayarnya berapa lama? Kamu mampunya berapa lama?
Saya mau buka warung tenda, jualan ayam goreng. Mau nanya sama istri kamu.
Peralatan sama bahan bahan yang diperluin apa aja, mau ngitung anggaran.
Paling telat, kayaknya sejam lagi dia udah pulang. Ke rumah aja.
Iya, terus dia sehari hari santai kan?
Kalau udah selesai masak, beres beres rumah, paling ngerumpi sama tetangga.
Kalau kamu ngizinin, saya mau ngajak dia kerja jadi tukang masak.
Tukang masak di mana?
Di warung tenda saya.
Terima kasih, Bing.
Terima kasih buat apa?
Kamu ngizinin istri kamu buat bantu saya.
Gak usah bilang terima kasih. Aa juga sering bantu saya sama istri saya.
Iya, Bing. Kalau gitu sama-sama.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Kamu udah di jalan?
Saya datangnya agak siang. Soalnya mau ke tempat latihan tinju dulu sama Iwan.
Ini lagi nunggu Iwan beres mandi.
Nasi kuningnya satu.
Masih di rumah sakit?
Kita aman gak?
2 hari yang lalu kita dihajar Agus sama Yayat.
Justru sekarang mereka yang nggak aman.
Kemarin harusnya Agus sama Yayat yang kita serang balik.
Tapi mereka takut.
Kalau lawannya bertiga.
Kemarin bukan bertiga, berlima.
Nanti yang ngelatihnya orang lain?
Latihannya keras nggak?
Masa latihan tinju lembek?
Saya justru mau latihan yang keras.
Biar sayanya nanti nggak lembek.
Yakin latihannya mau keras?
Kamu takut berkelahi?
Tapi memang nggak bisa berkelahi.
Berarti kita harus menghindar.
Kalau menghindar, mereka nanti malah ngejajah.
Kita kan waktu diajar Agus sama Yayat kan udah jelas kalah.
Masa masih nekat?
Kan sebetulnya kita nggak cuma berdua.
Ada yang bantuin.
Kalau kamu masih tetap nggak berani, nggak mau jalan.
Kamu mau kerja apa?
daripada nggak kerja
Yang latihan banyak?
Saya mulai latihan hari ini.
Minimal kenalan dulu.
Kalau bisa yang maksimal.
Saya kemarin ke rumah Hamdan.
Hamdannya nggak ada di rumah.
Katanya dia lagi ke rumah saya.
Kenapa Hamdan nggak bisa ditelepon?
Saya sempat tanya.
Istrinya punya HP atau enggak.
Biar nanti saya nelpon Hamdan ke istrinya.
Istrinya bilang udah nggak punya HP.
Udah gak punya HP.
Kalau udah nggak punya HP.
Berarti sebelumnya punya.
Mau latihan mulai kapan?
Jadi saya harus pakai sepatu, celana, sama kaos khusus.
Waduh, repot ya.

Bukan mau dibeliin, tapi ngasih pinjam uang.
Berarti nanti harus dikembaliin.
Kalau pakai bunga haram.
Bayarnya berapa lama?
Kamu mampunya berapa lama?
Harus dihitung dulu.
Disesuaikan dengan rata rata penghasilan saya dari parkir.
Yaudah, kalau gitu kamu hitung dulu aja.
Ya udah, kalau kamu mampunya segitu, nggak apa-apa.
Di depan kita.